Aksi pencurian sepeda motor terjadi di perumahan Cijingga,
Kecamatan Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Seorang pria berpura-pura menjadi pemulung sambil menggendong karung mengelilingi kompleks.
Hanya untuk mengelabui warga.
Pelaku yang memantau sejumlah motor yang terparkir di pinggir jalan.
Kemudian menghampiri motor yang kuncinya masih menggantung.
Pelaku kemudian meninggalkan karung dan membawa kabur satu unit motor matik.
Pemilik motor telah melaporkan aksi pencurian ini ke Polsek Cikarang Selatan.
Seorang pria diduga pencuri motor nekat terjun ke laut dari atas jembatan Suramadu, Surabaya, Jawa Timur.
Peristiwa pada Selasa siang ini terekam kamera ketika pelaku hendak diringkus warga.
Kapolsek Kenjeran Kompol Buanis Yudo Haryono menyebut ketika kejadian,
Keluarga korban pencurian motor sengaja menunggu pelaku.
Di.
Jembatan Suramadu karena biasanya motor curian dijual ke Madura.
Beberapa saat kemudian pelaku muncul dan dihentikan keluarga korban.
Hingga saat ini anggota Polsek Kenjeran masih mencari pelaku yang berhasil melarikan diri.
Sedangkan motor curian dibawa ke Polsek Taman Sidoarjo untuk dijadikan barang bukti.